Istri anggota Satpomau Lanud Mulyono Surabaya yang diduga telah menyebarkan opini negatif terhadap pemerintah dan simbol negara Jumat malam diserahkan ke Polresta Sidoarjo, Jawa Timur.
Ia diperiksa karena menulis komentar di media sosial terkait insiden penusukan Menko Polhukam Wiranto.
FS diserahkan ke Polresta Sidoarjo, Jawa Timur dengan didampingi dua orang petugas Satuan Polisi Militer AU atau Satpomau Lanud Mulyono, Surabaya.
Setelah itu FS dibawa ke ruang penyidikan. FS diperiksa polisi karena menulis komentar negatif di laman Facebook pribadinya.
Hingga Sabtu dini hari, belum ada keterangan resmi dari Polresta Sidoarjo atau dari Satpomau Lanud Mulyono Surabaya terkait pelaporan dan penyerahan FS ke Polresta Sidoarjo, Jawa Timur.